Ke atas. Baru di setengah tangga, Joshua sudah menangis.
Mengatakan, "Om, Om, jelaskan, jelaskan izin." Akhirnya saya samperin Joshua, saya tanya.
Om, ibu mau ngapain? Joshua malah lari lagi ke arah dapur. Spontan saya ambil pisau. Karena saya lihat meja itu di atas apel kalau seingat saya. Saya ambil pisau, Joshua lari.
Ke arah garasi. Setelah itu nggak saya kejar karena saya balik lagi ke atas ingat.
Baru di setengah tangga.
Joshua sudah menangis.
Om, ibu mau apain?
Joshua malah lari lagi ke arah dapur.
Karena saya lihat meja itu.
Di atas apel kalau saya ingat.
Joshua lari ke arah garasi.
Setelah itu enggak saya kejar karena.
Saya balik lagi ke atas, ingat ibu di atas.
Pisau saudara letakkan di mana?
Kemudian saya mengangkat ibu sama Susi.
Tapi yang angkat Susi.
Dipeluk dari depan.
Saya pegang punggungnya ibu.
Waktu saudara turun tadi nyamperin Joshua.
Saudara Putri masih.
Masih di atas sama Susi.
Bukan, masih terletak di bawah, duduk.
Setelah saya angkat.
Dudukin ibu di tempat tidur.
Susi beresin spray bantal.
Terus ibu dan sama Susi.
Saya masih berdiri di situ.
Setelah Ibu melek, kan tadinya merem, Pak.
Terus ibu sambil menangis kayak ketakutan gitu.
Saya cari HP kan.
Saya cari HP-nya ibu ada di tempat tidur juga, Pak.
Tangannya ibu kan udah saya kasih telepon.
Tangannya Ibu gemeteran.
At, at, sambil ketakutan seperti itu.
Joshua sadis sekali sama ibu.
Joshua ada sekali Ibu.
Terus.
Sadis sekali sama ibu.
Siapa yang bilang begitu?
Tapi apa waktu itu tangan ibu sambil gemeteran.
Akhirnya HP dikasihkan saya.
Saya baru mencet apa nama reward.
Pada saat itu baru kepada.
Ada yang mulia.
Yang tadi.
Tapi lawan PAN.
Terus saya teriak kedua.
Udah kamu sama Ricky aja.
Karena nggak mau jelasin waktu itu.
Akhirnya saya naik lagi ke atas.
Di atas, ibu masih belum nangis.
Bu, lapor Bapak, Bu, lapor Bapak.
Ibu masih menangis aja.
Waktu itu kalau nggak salah saya sempat mengatakan.
Ibu harus lapor Bapak, Bu.
Biar nggak ada duri di dalam rumah, Ibu.
Seingat saya seperti itu.
Saya nyuruh Susi.
Karena ibu masih menangis belum cerita apa-apa.
Sus, kunci-kunci pintunya aja.
Saya bilang begitu ke Susi.
Setelah itu saya nunggu di depan tangga.
Pintu sudah ditutup semua.
Setelah berapa menit.
Om Riki datang sama Om Richard.
Seingat saya dengar suara mobil.
Saya teriak.
Kayaknya ada mobil datang terus Susi keluar.
Susi keluar buka pintu.
Benar Om Riki datang, Yang Mulia.